Baik, baik. Gimana, gimana? Ada yang bisa dibantu?
Yuk, masuk, masuk. Tanya-tanya soal diabetes nih, Dok.
Yuk, yuk, yuk, duduk dulu yuk.
Apa yang mau ditanya ini?
Iya nih dok, ini kan lagi rame diabetes pada anak yang meningkat pesat akhir-akhir ini.
Bahkan katanya dari data meningkat 70 kali lipat. Kok bisa sih, Dok?
Ya, jadi kalau dari data terakhir, dari 2010 nih sampai sekarang ada peningkatan kurang lebih 1.000 kasus nih dari sebelumnya.
Tapi dikira-kira ya sekitar 70 kali lipat nih.
Kenapa bisa begitu? Ada terjadi perubahan pola hidup pada anak semenjak pandemi ini. Kira-kira seperti itu sih.
Oke, emang apa sih yang berubah dalam pola konsumsi anak sehingga kasus diabetes jadi meningkat?
Lagi muncul banget sebenarnya dari 2020 tuh, sedentary lifestyle. Jadi kebiasaan anak yang mageran.
Kalau kita bilang generasi mager. Duduk, tidur, makan, nyemil, tidur, makan, nyemil.
Nah, inilah yang membiasakan.
Akhirnya anak ya udah pergerakannya jadi nggak lebih aktif.
Akhirnya membuat anak menjadi kelebihan berat badan.
Kelebihan berat badan inilah yang akhirnya nanti bisa berdampak.

makanan makanan yang terdiri dari contohnya junk food kue cake apa segala macam ini bisa dikira kira lebih dominan di kota besar
Nah itu tadi, di kota besar ini banyak kesempatan untuk mendapatkan makanan-makanan yang lebih enak.
makanan makanan yang terdiri dari contohnya junk food kue cake apa segala macam ini bisa dikira kira lebih dominan di kota besar
Apa segala macam yang manis-manis yang akhirnya tadi.
Punya kesempatan dikonsumsi sama anak, anak suka, nggak bisa keluar.
Nggak bisa punya pola bermain yang baik di luar.
Yang nonton disediakan sama orang tua karena memang nggak ada kesempatan lain.
Terbiasa akhirnya tadi berat badan terus makin lama makin naik.
Kalau kita lihat nanti lingkar perutnya juga makin.
Lama makin besar. Gejalanya.
Apa aja sih? Terus gimana agar orang tua bisa mendeteksi lebih awal?
Gejala diabetes sama, baik itu anak ataupun dewasa, prinsipnya adalah haus, lapar, dan juga pipis terus.
Jadi itu tiga hal standar yang pasti kelihatan.
Yang berikutnya lagi itu lingkar perutnya anak itu lebih besar.
Yang lain adalah gejalanya anaknya itu kelihatan obesitas.
Kalau misalnya kita pakai grafik, baik itu CDC atau WHO, biasanya BMI-nya itu di atas standar 2 deviasi.
Habis itu suka kita lihat-lihat kalau di kulit tuh suka hitam-hitam di belakang atau akantosis ya kita bilangnya.
Nah, itu salah satu gejala-gejala diabetes yang bisa kita lihat.
Oke, kalau orang tua udah menemukan gejala-gejala itu, apa yang pertama kali harus kita lakukan?
Segera langsung bawa ke dokter anak untuk berkonsultasi.
Nanti lakukan pemeriksaan lebih lanjut, ada pemeriksaan laboratorium juga yang bisa memastikan apakah anak kita mengalami diabetes atau tidak.
Oke, Dok, kalau misalnya ada gejala-gejala
Terus kemudian diketahui nih anak itu menderita diabetes.
Apa sih dampaknya diabetes pada organ-organ tubuh anak?
Oke, kalau kita ngebahas diabetes, sebenarnya pada anak tuh ada dua.
Ada diabetes mellitus tipe 1 atau tipe 2.
Yang kita bahas tadi itu diabetes mellitus tipe 2 berdasarkan dari lifestyle-nya.
Nah, diabetes pada anak itu ya yang pasti itu mengganggu ya gagal ginjal.
Ya, itu paling sering ya.
Gagal ginjalnya itu bisa akut, bisa kronis, tergantung waktunya.
Kok bisa sih?
Fungsi clearance atau pembersihan dari gula di dalam darah itu melalui ginjal.
Kita tahu.
Yang kedua, terjadinya adalah perlemakan di daerah hati.
Perlemakan di daerah hati itu penumpukan karena lemak terlalu banyak di dalam hati.
Dan akhirnya bisa menyebabkan penumpukan ya, penumpukan di organ hati tersebut dan nanti bisa terjadi penghambatan.
Dan kalau gula darah selalu tinggi itu bisa menyebabkan ya yang paling bahaya adalah gangguan kesadaran.
Kenapa? Gula terlalu tinggi.
Jadi si udah menumpuk sampai ke otak akhirnya bisa menyebabkan bisa koma ya.
Itu kita tahu koma diabetes.
Atau bisa juga menghambat pertumbuhan. Ya, hormon pertumbuhannya juga terganggu.
Terus dok, apa sih yang bisa dilakuin para orang tua nih agar kadar gula pada anak bisa terjaga?
Prinsipnya sama tadi ya.
Mengubah pola hidup.
Artinya menyehatkan kembali pola hidup.
Prinsipnya tadi, modifikasi lifestyle.
Ya kan tadi.
Mengatur asupan nutrisi.
Yang tepat setiap harinya.
Hindari makanan-makanan manis atau minuman manis ya yang bergula tinggi, itu tidak boleh diberikan lagi pada anak.
Habis itu jangan lupa olahraga teratur setiap hari 30 menit.
Ya kan, 5 kali dalam seminggu.
Dan yang pasti kontrol dengan pemberian obat-obatan.
Jadi nanti biasanya nih modifikasi lifestyle tuh dilakukan kurang lebih 2 minggu sampai 1 bulan.
Nggak bisa, biasanya ditambahin sama obat-obatan.
Obat-obatan biasanya yang minum dulu.
Baru nanti ada pemberian obat-obatan.
Mencegah, kira-kira begitu. Jadi berarti bisa disembuhkan ya dok, ada obatnya?
Prinsipnya dari diabetes mellitus tipe 2 adalah modifikasi lifestyle terlebih dahulu.
Bantuan obat jika diperlukan.
Lalu bantuan obat suntik jika lebih diperlukan.
Oke, terima kasih ya dok informasinya.
Sama-sama, semoga membantu ya.